Mendapatkan penjelasan dari saudara ahli. Terima kasih.
Baik, dari termohon ada pertanyaan?
Terima kasih majelis kepada ahli.
Pertanyaan utamanya atau pada pokoknya adalah.
Dalam teori voting behavior atau perilaku memilih.
Itu ada dua faktor yang sangat berpengaruh.
Tadi ahli menyatakan banyak pengaruhnya karena faktor deprivasi relatif.
Tetapi ada juga secara teoritik yaitu predisposisi.
Sesuatu yang sudah tertanam di dalam benaknya pemilih ya.
Misalkan begini, persepsi tentang bahwa Jokowi itu orang baik.
Maka kemudian orang yang didukung oleh Jokowi adalah orang baik.
Ketika ada persepsi tentang apa yang dilakukan Jokowi jelek.
Maka kemudian ada perlawanan terhadap orang yang menyatakan Jokowi jelek.
Yang berikutnya juga, sebagaimana sudah saya tanyakan juga pada ahli.
Yang kemarin bahwa dari pemilu presiden.
Sejak 2009, 2014, 2019, sampai 2024.
Satu-satunya orang yang selalu muncul dari dalam pilpres itu adalah namanya Prabowo Subianto.
Sehingga bisa jadi itu masuk dalam kategori predisposisi pemilih.
Bahwa nama itu sudah tertanam sejak lama dalam benak pemilih.
Pertanyaan saya, apakah semata-mata perilaku memilih dipengaruhi oleh deprivasi relatif?
Apakah kemudian faktor predisposisi yang tertanam sejak lama tidak berpengaruh?
Saya kira itu. Terima kasih. Dari hakim ada? Cukup. Silakan Ibu. Baik.